Enggak sama sekali.
Buat dapetin duit banyak.
Jangan pernah lapor polisi.
Ibu-ibu gak bakalan mau ngaji lagi sama kamu.
Pak Kepala Sekolah.
Kenapa ya? Kok ada di luar?
Padahal ini masih jam belajar.
Semalam kita dapat musibah.
Sekolahan kita atapnya pada rubuh.
Makanya anak didik kami saya pulangkan.
Tapi nggak ada korban jiwa kan, Pak?
Alhamdulillah nggak ada, Aisyah.
Memangnya nggak ada dana untuk renovasi sekolah?
Sebenarnya dana itu udah turun sebulan yang lalu.
Tapi dana itu masih ditahan sama Bu Kades.
Ini nggak bisa dibiarin, Pak.
Kasian murid-murid pasti bakalan celaka.
Kita harus minta dana itu, Pak.
Kami sudah berulang kali untuk minta dana itu.
Tapi Bu Kades selalu aja ada alasan.
Mungkin Aisyah bisa bantu kami.
Kasihan anak didik.

kami harus minta dana itu
kami harus minta dana itu
kami harus minta dana itu
kasian anak didik kami
Ini udah putus hubungan.
Kamu itu bukan adik aku lagi.
Jadi jangan sok menasihati aku.
Ya Allah, Kak.
Aku ke sini bukan karena diri aku sendiri, Kak.
Tapi aku kasihan sama anak-anak yang udah gak sekolah.
Gedung sekolah rubuh, Kak.
Dan aku perhatiin jalannya juga pada rusak.
Dan warga pada miskin hidupnya.

Aking, Kak.
Uang renovasi sudah habis.
Uang untuk perbaikan jalan juga sudah habis.
Jadi kalau mereka makan nasi aking ya itu terserah mereka lah.
Kalau kakak emang bertanggung jawab, kakak tunjukin, Kak.
Kak, biar bagaimanapun kakak itu adalah kakak kandung aku.
Jadi semua yang kakak lakukan, aku yang dapat getahnya.
Kamu itu nyebelin banget ya.
Kamu jangan sok jadi pahlawan ya di depan warga.
Aku sudah muak lihat mukanya, Mas.
Kamu usir dia.
Aisyah, lo denger ya?
Ini peringatan terakhir buat lo.
Kalau lo ikut campur urusan gua sama bini gua lagi.
Berikanlah hidayah kepada kakak hamba.
Jangan biarkan desa ini hancur karena dipimpin pemimpin fasik.
Berikanlah petunjuk ya Allah. Lu
Serius? Jadi pemerintah udah mulai
Curiga nih sama Ratna. Oke, gue bakal bertindak.
Sia.
Sebelum harta bini lo disita.
Gue bakal pura-pura rampok.
Lo lakuin malam ini juga.
Gue udah cukup sama Ratna.
Gue bakal mulai hidup sendiri dan harta yang berlimpah.
Serahin semua harta.
Dan semua sertifikat tanah dan rumah.
Lebih baik sekarang kamu tunjukin sama mereka.
Di mana kamu naruh semua barang-barang berharga kamu.
Ratna, aku tuh udah cukup sama kamu.
Aku mau cerai sama kamu.
jadi sekarang kamu tunjukin dimana barang barangnya
Oke. Kamu benar-benar keterlaluan.
Aku.
Pokoknya gue yang traktir semuanya.
Semuanya malam ini minuman gratis.
Mas jahat ya?
Mas menipu aku.
Itu kasihan banget ya.
Enggak sama sekali.
Buat dapetin duit banyak.
Eh, lu inget ya?
Jangan pernah lapor polisi.
Mas Bayu sudah jahat sama kakak.
Dia menipu kakak Aisyah.
Dia membawa semua harta kakak.
Kakak jangan mikirin itu lagi ya.
Kakak harus sabar.
Kakak sudah jahat sama kamu.
Kakak sudah kejam sama kamu, Aisyah.
Iya kak, aku udah maafin kakak.
Apa pun kesalahan kakak, aku maafin.
Aku ini pemimpin yang fasik.
Aku ini jahat.
Egois aja.
Aku yang salah.
Aku yang salah, Aisyah.

Baru saja kita menyaksikan.
Yang mendapat amanah dari orang-orang lain.
Tetapi dia menyia.
tidak menjalankan amanah itu
Tidak menjalankan amanah itu.
Dia seorang yang fasik.
Tidak taat kepada Allah.
ini merupakan salah satu tanda
Ini merupakan salah satu tanda.
daripada datangnya hari kiamat
Daripada datangnya hari kiamat.
Dan itu tadi adalah sekedar sebuah contoh.
Tampaknya sudah banyak.
Di kalangan kita.
Dan ini semoga memberikan peringatan kepada kita.
Agar kita semakin mendekatkan diri kepada Allah.

karena hari kiamat semakin datang

Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.